Belakangan ini, tanaman hias menjadi objek koleksi yang digemari sebagian masyarakat.
Selain memelihara tanaman hias dalam pot, kita juga bisa mencoba alternatif yang satu ini.
Bulat, kecil, dan sedap dipandang. Inilah kokedama. Ini adalah seni merangkai tanaman hias dari Jepang.
Menggunakan media tanam tanah dicampur lumut yang berbentuk bulat. Teknik kokedama ini mirip bonsai.
Sehingga mengutamakan estetika bentuk tanaman. Kokedama banyak digunakan sebagai pajangan di
Meja atau digantung untuk mempercantik sudut rumah. Cara membuatnya cukup mudah.
Persiapkan tanaman hias yang hendak dijadikan kokedama. Tanaman yang digunakan bisa apa saja.
Sesuai dengan selera Anda, mulai dari aglonema, sirih gading, hingga sansevieria. Selanjutnya,
Campurkan tanah, sekam yang dibakar, dan pupuk kandang dengan sedikit air. Aduk rata hingga
Mendapatkan tekstur yang lebih lembab. Jika sudah, buat bentuk bulat dari adonan tanah di sekitar akar.
Tanaman sambil ditekan sampai tekstur lebih padat. Terakhir, lapisi bulatan dengan serabut kelapa.
Lalu ikat dengan benang. Nah, kalau yang ini adalah kokedama yang asli, ini menggunakan
dan lumut smac nomos namun bahan ini agak sulit didapatkan di indonesia sehingga ada bahan pengantinya yang jauh lebih mudah didapat dan
Namun bahan ini agak sulit didapatkan di Indonesia, sehingga ada bahan penggantinya yang jauh lebih mudah didapat dan.
Harganya juga lebih terjangkau, yaitu dengan menggunakan serabut kelapa seperti yang saya buat satu ini. Bentuknya juga tidak
Kalah cantik dan justru jauh lebih rapi. Selain murah dan mudah didapat, bahan yang digunakan untuk membuat
Kokedama juga ramah lingkungan. Ya, jadi karena kokedama ini menggunakan bahan-bahan seperti
Serabut kelapa yang bahan organik, jadi lebih ramah terhadap lingkungan.

walau belum terlalu banyak berkembang di indonesia penggemar kokedama mulai bermunculan mereka tertarik dengan keenikan dan cara merawat yang mudah
Walau belum terlalu banyak berkembang di Indonesia, penggemar kokedama mulai bermunculan. Mereka tertarik dengan keunikan dan cara merawat yang mudah.
walau belum terlalu banyak berkembang di indonesia penggemar kokedama mulai bermunculan mereka tertarik dengan keenikan dan cara merawat yang mudah
Emang lucu gitu ya, karena tidak membutuhkan pot, tinggal digantung aja. Jadi sangat praktis lah untuk Kokedama ini gitu.
Untuk penyiraman, cukup merendam kokedama dalam air selama beberapa menit.
Jangan lupa untuk meletakkan kokedama di tempat yang terkena sinar matahari pagi setiap 3 hari sekali agar tanaman mendapat nutrisi yang cukup.
Putri Demes, Angga Cita Kesuma, Jakarta.